Pekerjaan rumah atau PR bagi siswa sekolah dasar dan sekolah menengah pertama di Surabaya.
Rencananya akan dihapus mulai 10 November mendatang.
Sekitar pukul 7 pagi hingga 12 siang, siswa mendapatkan mata pelajaran seperti biasa.
Tugas-tugas pun dikerjakan di sekolah.
Rencana ini dilakukan berdasarkan evaluasi pembelajaran selama sekitar 2 tahun pandemi COVID-19.
Terjadinya learning loss pada anak mengakibatkan kurangnya rasa percaya diri untuk bersosialisasi.
Tak ada etika untuk saling menghormati dan menghargai, serta adanya kekerasan dan perundungan. Kemudian di dalam mata pelajaran sendiri di waktu yang dari pukul 6.30 sampai pukul 12 itu diharapkan guru juga sudah menuntaskan begitu, artinya dalam bentuk soal-soal tadi itu sudah selesai di sana gitu. Jadi yang setelahnya adalah penguatan-penguatan karakter.
Beban belajar anak di sekolah dinilai sudah cukup berat.
Rencana penghapusan PR membuat guru di sekolah harus menuntaskan semua materi yang diajarkan.
Dari tidak ada PR, guru bisa melakukan remedi bagi anak-anak yang kurang.
Kemudian bagaimana dengan anak-anak yang cepat? Oh, sudah melampaui, sudah misalkan nilainya bagus.
Itu melakukan pengayaan.
Wali murid menceritakan padatnya aktivitas anak dari pagi saat berada di sekolah.
Hingga aktivitas di luar sekolah seperti les, mengaji, dan belajar kelompok.
Setelah dia pulang dari sekolah, tetap orang tua memantau dan membimbing anak.
Sampai di mana pelajaran yang diberikan di sekolah gitu.
Kalau bisa kita istilahnya kita pelajari lagi apa aja yang dipelajari di sekolah gitu.
Dinas Pendidikan Surabaya telah menyiapkan.
Program Sekolah Arek, yaitu aman, rekreatif, edukatif, dan kegotong royongan.
Selain untuk penguatan karakter, juga mewujudkan lingkungan sekolah yang menyenangkan bagi siswa. Kanzata Maridora, Didin Iswandani, Surabaya.